Ya, sebelumnya saat mendengar dua terdakwa pelaku penyiraman air keras terhadap dirinya hanya dituntut maksimal 1 tahun penjara.
Novel mengaku kecewa dan mendesak Presiden Joko Widodo untuk turun tangan mengawasi keseriusan penegak hukum dalam menangani kasusnya.
Novel menyebut penganiayaan terhadap dirinya masuk dalam kategori penganiayaan level tertinggi karena direncanakan dan dilakukan menggunakan air keras yang menyebabkan luka berat.
Namun terdakwa M. Rahmat Kadir dan juga Roni Bugis, dua anggota Polri nonaktif, hanya dituntut 1 tahun penjara.
Jaksa penuntut umum menilai kedua terdakwa tidak memenuhi unsur-unsur dakwaan primer terkait penganiayaan berat.
Alasannya tindakan Rahmat yang dibantu dengan Roni menyiramkan air keras kepada Novel Baswedan tidak disengaja karena awalnya diarahkan kepada Novel bukan ke mata.
Membangun proses penegakan hukum di suatu negara, tanggung jawab.
Tentunya ketika potret penegakan hukum yang digambarkan dengan compang-camping ini, dengan asal-asalan begini, dengan sangat buruk begini, ini tentunya membuat nama Bapak Presiden akan nampak sekali tidak baik.
Dalam kesempatan ini saya juga mendesak kepada Bapak Presiden, apakah masih tetap akan membiarkan, apakah terus kemudian akan turun untuk membenahi masalah-masalah seperti ini.